Nih, duit 30 juta.
Terus kapan nih Ella bisa mulai rekamannya?
Terserah, kapan Ella bisa.
Lagu udah jadi, studio rekaman siap kapan aja.
Sekarang gini aja deh, Bang. Kita siapin tanggalnya, tanggal berapa.
Biar kita sama-sama udah siap.
Gimana kalau tanggal 18?
Ya Allah, seharian begini gue ninggalin anak gue ngamen.
Anak gue malah jadi kagak keurusan.
Tapi ya Allah.
Kayaknya hasilnya malah nggak sebanding apa yang gue udah korbanin buat anak gue.
Lu ke mana sih?
Udah rapi, Bang.
Udah pulang lah.
Ya Allah, Bang.
Ella bersyukur banget, Bang.
Abang udah mulai sholat lagi.
Abang mau minta maaf atas semua kekhilafan abang selama ini.
Abang janji sama lo lah.
Abang akan tinggalkan semua kebiasaan buruk Abang.
Abang juga pengen jadi bapak yang baik.
Jadi suami yang baik bakal lu lah.
Makasih ya, Bang.
Ella punya kabar gembira nih, Bang, buat Abang.
Ella udah hamil lagi, Bang.
Bener banget, Bang.
Lo bakalan punya adek nih.
Ah, syukurlah.
Lu rawat yang baik ya.
Tahu mana, Pak? Ini.

Dingin, Pak, tuh.
oh ditwo twu bang
Jadi es. Sip ya. Oke deh, Pak.

Kayaknya nih.
Nah, ini uangnya sesuai dengan harga yang Bapak minta.
Besok saya ambil kulkasnya, Pak ya.
Alhamdulillah. Iya Pak, biar kita beresin juga ya.
terima kasih pak ya
Makasih, Pak. Iya, sama-sama.
Pak, ini uang lo yang pegang, ya.
Ya Allah, Bang. Makasih banget nih, Bang.
Ella bersyukur banget, Bang.
Habis kita mau jual apaan lagi, Bang? Mendapetin duit, Bang.
Buat persiapan ngelahirin ini, Bang.
Ya pokoknya lo sabar aja deh.
Aduh, Bang. Aduh.
Aduh, perut Ella sakit. Sakit.
Gua ngerti dah. Kita ke bidan yuk.
Jadi gini Bang, 30 juta itu sudah termasuk.
Lagu sama sewa studio rekaman. Jadi kalau abang mau, semua saya yang ngurus. Gimana, Bang?
Udah sampai ngurus peredarannya nggak tuh?
Wah, gue sih tertarik banget. Cuman ya, gue mesti diskusi dulu sama bini gue kan.
Oke, kalau gitu saya tunggu. Tapi jangan lama-lama, Bang. Soalnya ini lagu banyak yang mau.
Aduh, udah, tahan dulu bentaran.
Kalau gitu saya permisi dulu, Bang, ya.
Minum dulu dong. Habisin deh tanggung. Iya.
Kalau gitu saya permisi dulu, Bang, ya.
Tapi kira-kira itu benar nggak sih, Bang?
Aduh lah, si Dueng tuh teman gua. Lu lihat aja potongannya, nggak ada bakatnya bakalan nipu.
Terus kita duit segitu duit dari mana, Bang?
Aduh lah, pokoknya demi lo lah. Gue akan lakukan apa pun.
Yang penting cita-cita lo jadi penyanyi terkenal tuh bisa terwujud.
Wah, abang punya ide. Bagaimana kalau...
Ini, jadi sertifikat rumah yang dikasihnya kita gadein aja, ya.
Ya ampun bang, ntar nembusnya pakai apaan?
Gampang lah. Ntar kalau kaset lu udah beredar nih, udah laku nih, kan gampang kita bisa bayarin balik. Eh?
Yakin, kenapa juga pakai nggak yakin? Lah.
Lu tuh kan berbakat. Gue cuma ingin mewujudkan cita-cita lu jadi penyanyi terkenal.
Kali-kali aja ini semua bisa merubah nasib kita lah.
Abang, makasih ya.
Ini rumah belum lo tempatin ya?
Ya belum dong. Ini rumah baru.
Maksud gue baru aja dibeli namanya gue.
Rencananya duit lebihnya gue bakal beliin mebel.
Nah, sama bakal itu tuh rekaman bini gua.
Bagus deh, Jay. Tapi kenapa rekamannya jadi lo yang bayarin, Jay?
Begini, dia ini teman gue. Dia bukan produser.
Tapi dia janji sama gua mau bantuin gua.
Dia nyariin lagunya, nyariin studio buat rekamannya, terus ngedarin kasetnya deh.
Wah, lo suami yang baik juga, Jay.
Ya habis gue udah bingung nih, gue mesti ngapain lagi.
Udah tanggung deh. Gue udah cinta sama bini gue.
Gua kan kesian. Lu tahu kan bini gua?
Weh, kalau udah nyanyi sangat berbakat.
Nggak tahu ya, suami yang baik juga lo, Jay.
Iya.
Ah, ini rumah udah lebih mahal dari itu. Ah, lu.
Oke deh. Tapi gue siapin surat-suratnya dulu ya, surat perjanjian.
Biar kita sama-sama enak gitu, Jay.
Jangan cuma gara-gara duit terus kita ribut nih, gak?
Ya kan? Kita kan udah temenan nih lama, eh.
Kalau gitu gue nyiapin surat perjanjiannya sama materainya dulu.
Oke. Sama duitnya sekalian.
Gua demen nih kalau punya teman begini, cepet lo mikir.
Nih, duit 30 juta. Terus kapan nih Ella bisa mulai rekamannya?
Terserah kapan Ella bisa. Lagu udah jadi, studio rekaman siap kapan aja.
Sekarang gini aja deh, Bang.
Kita siapin tanggalnya, tanggal berapa, biar kita sama-sama udah siap.
Gimana kalau tanggal 18?
Boleh, nggak ada masalah kalau emang tanggal 18.
Yang penting kan lo siap, gue juga siap, ya.
Jadi pastiin aja tanggal 18.
Kalau gitu gue permisi dulu, Bang, ya.
Gue mau ngurus studio rekaman.
Nih duit lebihnya. Gua mau pakai bakal beliin mebel dah buat lo.
Yaudah deh bang, mudah-mudahan album Ella bisa lancar ya bang.
Bukan sekali dua kali kau buat kasus dalam cinta.
Nah, Gir, rumah baru kita nih.
Lu anak laki, belajar buka pintu.
Tuh. Gila Bang Jaya kesian banget.
Apa, dia kan laki-laki harus belajar.
Nah, ini taruh di dalam aja ya, tembok situ.
Ini Mas, di sini Mas.
Gimana? Barangnya bagus-bagus kan yang abang beli?
Cakep banget, Bang. Ya ampun.
Nih, nih, lihat nih. Sofa buat di ruang tamu kita nih.
Baru ya, Bang?
Ini juga.
Nah, itu buat sana tuh, lampu ya.
Bakal bangku ntar di taman.
terima kasih bang
Bang.
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
Sampai jumpa.